Minggu waktu setempat. Gelar ini menggenapkan raihan Woods yang ke-80 kalinya di ajang PGA Tour dan mungkin jadi yang paling berkesan dari seluruh gelar mayornya.
Pasalnya ia harus menunggu selama 5 tahun untuk kembali juara.
Pria 42 tahun ini telah mencuri perhatian dunia sejak berhasil menjuarai turnamen Masters di usia 21 tahun.
Catatan tersebut sekaligus menempatkan Woods sebagai pegolf termuda yang memenangi turnamen Masters.
Namun ujian besar menerpa kehidupannya dan sempat mengancam karirnya di dunia golf.
Di akhir 2010 tersiar kabar bahwa Tiger Woods bukanlah pria yang setia.
Lalu pada pertengahan 2017 ia sempat ditahan.
Oleh polisi karena dianggap mengemudi dalam keadaan mabuk.
Kita ke informasi selanjutnya.
Tiongkok untuk pertama kalinya merayakan Festival Panen Nasional.
Dan festival ini dibuat untuk lebih memperkenalkan peran petani kepada masyarakat.
Di Beijing, gandum, buah-buahan, dan juga pemandangan dari kehidupan pedesaan menghiasi festival ini.
Dalam festival ini juga dipamerkan banyak kerajinan tangan dari petani.
Serta peralatan pertanian yang modern.
Tiongkok sebagai negara agrikultur berskala besar menempatkan wilayah pedesaan dan para petani sebagai prioritas utama.
Selama 5 tahun terakhir, produksi gandum mencapai 600 juta ton per tahunnya.
Dengan bantuan pemerintah petani atau pemerintah.
Ini petani telah membantu pembangunan desa serta mengurangi tingkat pengangguran.
Selain Beijing, enam pusat pertanian utama di Tiongkok juga mengadakan berbagai macam rangkaian acara untuk merayakan festival ini.

Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.